Selamat siang, gempa bumi kembali dirasakan warga Mamuju, Sulawesi Barat pada Sabtu pagi.
Kondisi tersebut membuat banyak warga yang bertahan di lokasi pengungsian dilanda kepanikan.
Beginilah kepanikan para pengungsi saat merasakan guncangan akibat gempa bumi yang terjadi pada Sabtu pagi.
Warga yang berada di dalam tenda berhamburan keluar untuk menyelamatkan diri.
Getaran akibat gempa dirasakan cukup kuat dan berlangsung selama beberapa detik.
Sejumlah warga mengaku trauma apalagi pasca guncangan gempa bermagnitudo 6.
Yang memporak-porandakan tempat tinggal mereka, merenggut puluhan korban jiwa.
Gempa bermagnitudo 5,0 yang terjadi pada Sabtu pagi sekitar pukul 6 lebih 30.
Menit waktu Indonesia Barat berpusat di darat 20 km timur laut Majene dengan kedalaman 10 km.